Berikutnya sejumlah artis yang mencalonkan diri sebagai calon anggota DPR RI pada pemilu legislatif 2019.
Diprediksi lolos ke Senayan.
Tidak hanya wajah lama seperti Nico Siahaan dan Rieke Diah Pitaloka.
Wajah-wajah baru seperti Farhan dan Tommy Kurniawan juga diprediksi lolos.
Bahkan tak sedikit yang mengalahkan pesaingnya yang sudah lebih dulu berkarir di dunia politik.
Pada pemilu legislatif 2019 terdapat lebih dari 80 nama selebritas Indonesia yang bertarung sebagai calon legislatif.
Sebagian merupakan selebritas baru yang terjun ke dunia politik.
Namun tak sedikit pula wajah lama yang kembali mencalonkan diri atau bahkan ganti partai pengusung.
Dari banyaknya nama tersebut, penghitungan mandiri maupun via lembaga survei akhirnya mengeluarkan nama-nama artis.
Yang diprediksikan lolos seperti Krisdayanti,
Niko Siahaan, Rahel Maryam, Nurul Arifin, dan Primus Yustisio.
Tak terkecuali presenter dan pegiat seni peran Muhammad Farhan.
Farhan yang maju melalui Partai Nasdem di Dapil Jabar 1 yang meliputi Bandung Cimahi berhasil memperoleh 52.000 suara.
Meskipun telah diprediksi lolos ke Senayan,
Farhan mengakui modal popularitas sebagai selebritas tidak terlalu berpengaruh besar terhadap tingkat elektabilitasnya.
Saya ingat tahun 2009 ketika salah seorang sahabat saya lagi ngetop-ngetopnya jadi pemain sinetron.
Jadi caleg di Riau, dia bilang begini, kita mah nggak usah kampanyean, kita udah dikenal, tenang aja.
Datang tinggal keliling aja gitu.
Buktinya dia kalah.
Jadi artinya sebagai seorang peserta kontestasi politik ini, kita datang pertama memperkenalkan diri lagi.
Kedua, mesti menjelaskan kenapa saya nggak jadi artis tapi jadi politisi.
Itu.
Jadi nggak selamanya mudah.
Enggak, kemudian PR berikutnya adalah meyakinkan sama orang-orang bahwa saya nyaleg bukan cuman sekedar gegayaan gitu.
Tetapi saya juga memang punya pekerjaan, punya program.
Lain halnya dengan Tommy Kurniawan.
Figur publik yang turut diprediksikan lolos sebagai anggota DPR RI Dapil Jabar 5 yang meliputi Kabupaten Bogor ini mengaku.
Urusan belusukan dan sosialisasi program.
Menjadi lebih mudah karena atensi yang sudah didapat terlebih dahulu dari masyarakat.
Politisi PKB yang tengah menjabat sebagai staf ahli Menpora bidang olahraga ini akan mengutamakan isu olahraga.
Literasi pendidikan, dan kesejahteraan pegiat seni budaya sebagai program usungannya saat resmi menjadi anggota DPR.
Tentunya gini, kita ini sebagai public figure diuntungkan.
Karena kita sebagai seorang.
Public figure atau artis ya mudah masuk ke mana pun.
Diterima rata-rata ketika misalkan tim kita mau bilang nih Tommy Kurniawan mau datang.
Itu antusiasmenya luar biasa.
Nah, kita memang selangkah lebih maju di situ.
Nah, kemudian kita harus meyakinkan masyarakat di situ.
Di situ bahwa kita ini nyaleg tujuannya gini, visi dan misinya seperti ini.
Kita ingin berbuat seperti ini.
Dan juga mengedukasi.
Kalau saya punya impian begini.
Orang-orang.
Yang bekerja di seni dan budaya itu terutama di entertain.
Itu kan juga belum mendapatkan perlindungan kerja yang maksimal.
Contoh misalkan waktu itu sempat ada satu artis kejadian saat syuting hampir terlindas dulu kan.
Nah, itu tidak mendapatkan perlindungan yang maksimal dari pembuat film tersebut gitu.
Nah, itu bagaimana nanti solusinya terhadap artis, terhadap kru-kru yang bekerja, dan lain sebagainya.
Dosen Ilmu Politik Universitas
Sutopo Paiman Raharjo mengatakan.
Lolosnya sejumlah selebritas di Dewan Perwakilan Rakyat.
Hendaknya membawa suasana berbeda dalam pengambilan keputusan di rapat-rapat wakil rakyat.
Visi misi yang dimiliki selayaknya diterapkan.
Dalam pengabdian mereka selama 5 tahun mendatang benar-benar untuk rakyat.
Artis ini memberi keuntungan kepada partai.
Karena bisa lolos menjadi DPR.
Artinya karena artis ini sudah dikenal, menjadi figur.
Sehingga sosialisasi ke masyarakat lebih mudah.
Sehingga partai memanfaatkan ketenaran dan popularitas dari artis itu untuk bisa lolos menjadi DPR.
Dan ini memang banyak.
Walaupun ada juga artis yang tidak lolos.
Nah, oleh karena itu tadi saya sampaikan.
Bahwa artis ini bisa lolos karena memiliki sebuah gesrut.
Dan tidak salah penempatan.
Jadi walaupun tenar, tetapi salah penempatan wilayah bisa juga nggak akan lolos ke Senayan.
Nah, karena partai yang bisa cerdas, cerdik menempatkan para artis di wilayah memang dia punya basis massa.
Keyakinan untuk lolos sangat besar.
Oleh karena itu artis ini bisa membawa keuntungan bagi partai politik.
Selanjutnya Paiman berpendapat.
Jumlah suara yang diraup.
Dan jumlah politisi berlatar belakang selebritas yang percaya diri bertarung menjadi bakal caleg.
Yang meningkat dibanding pileg sebelumnya.
Menunjukkan kepercayaan masyarakat meningkat.
Akan kemampuan figur publik menjadi wakil rakyat.
Karena popularitas atau bukan, kepercayaan tersebut tentu diharapkan dapat digunakan sebaik-baiknya.
Agar aspirasi rakyat dapat tersampaikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.